Kepolisian memastikan bahwa langkah diplomasi tersangka kasus makar Rachmawati Soekarnoputri ke DPR RI tidak mempengaruhi jalannya proses hukum kasus yang sedang bergulir saat ini.
Polisi akan terus mendalami temuan uang 300 juta rupiah dari rekening Rahmawati yang diduga digunakan sebagai upaya makar.
Wakil rakyat, tentu beliau mengadu. Ya. Yang ketiga, aliran dana ada. Kita sudah punya bukti. Kalau tersangka bilang tidak, tidak ada masalah. Kita tidak perlu keterangan tersangka.
Lima alat bukti, salah satu keterangan tersangka kita tidak perlu. Ada saksi, ada surat, ada petunjuk, ada keterangan ahli.
Jadi kita tidak butuhkan keterangan tersangka. Jadi silakan saja, tidak ada masalah.
Kami sudah mempunyai bukti-bukti permulaan yang cukup dan alat bukti yang ada. Jadi kami tetap jalan.